Mengambil langkah antisipasi peningkatan kasus COVID-19 varian Omikron.
Sekitar 400 rumah sakit anggota Persi.
Dua pusat karantina terpadu dan satu rumah sakit lapangan di Jawa Timur.
Bersiap menjadi garda terdepan penanganan COVID-19.
Tak ingin kecolongan.
Belajar dari lonjakan jumlah kasus COVID-19 pada Juni 2021,
Persatuan Rumah Sakit Indonesia Wilayah Jawa Timur.
Menginstruksikan sekitar 400 anggotanya agar bersiaga.
Ruang rawat dan tim medis khusus penanganan COVID-19 wajib siaga.
Salah satunya Rumah Sakit PHC Surabaya.
Yang belum membongkar tenda darurat khusus COVID-19.
Bahkan peralatan medisnya ditambah.
Yakni 2 unit ventilator dan saluran oksigen.
Didesain menggunakan saluran sentral.
Sehingga kebutuhan akan tabung oksigen yang sempat langka dapat diminimalkan.
Ada 32 tempat tidur di tenda ini.
Yang siap difungsikan dengan kelengkapan oksigen di setiap tempat tidur.
Sementara.
Untuk penanganan pasien dengan kondisi berat.
Tersedia 10 ruangan isolasi khusus dengan peralatan lengkap.
Mulai dari ventilator, alat kejut jantung,
Hingga peralatan identifikasi penyakit dalam lainnya.
Direktur Rumah Sakit PHC, Puji Januartono mengatakan,
Ada 17 ruang perawatan khusus pasien COVID-19.
Dan masih bisa ditambah hingga 80 ruangan siap dialihfungsikan.
Untuk pasien COVID-19.
Untuk persiapan seandainya ada lonjakan kasus.
Terutama dari persediaan obat-obatan, APD, dan persiapan ruangan.
Kami sudah siap semua, pengalaman beberapa bulan yang lalu.
Kami akan siap.
Katakanlah kalau perlu konversi ruangan biasa menjadi rawat inap khusus.
Itu kami tidak perlu waktu yang lama.
Karena peralatan sudah siap, maksimal 1 minggu sudah bisa tangani.
Adapun pemerintah Provinsi Jawa Timur juga berencana.
Menjadikan rumah sakit darurat lapangan di Bangkalan.
Sebagai lokasi karantina bagi pasien positif Omikron.
Kita di sini hanya menerima pasien-pasien COVID.
Yang tidak bergejala maupun bergejala ringan ya.
Karena di sini juga terbatas.
Kita hanya menyediakan bed dan oksigen secukupnya.
Selain itu, untuk mengantisipasi lonjakan jumlah kasus COVID-19 varian Omikron,
Ratusan rumah sakit di Jawa Timur dan rumah sakit lapangan disiagakan.
Untuk menyambut kedatangan sekitar 5.000 pekerja migran Indonesia.
Yang diperkirakan akan masuk Jawa Timur pada pertengahan Januari mendatang.